Dan untuk mengetahui bagaimana kemudian kondisi terkini, nanti kita akan juga mengupdate kondisi langsung dari the welcoming dinner of the G20 Summit.
Tetapi kalau kita bisa melakukan penguatan rumah yang strukturnya kuat, ada besi tulangannya,
Sekotak ini ada sekitar seratusan tikus ya.
Memiliki kemampuan untuk mandiri.
Selama fasilitas untuk sepeda listrik belum ada, maka tidak layak dikendarai di tempat umum.
Yang dikeluarkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Gerakan atau signature move-nya Prastawa nih yang dari dulu sampai sekarang selalu jadi andalan dan selalu dilakuin Pras ketika pertandingan.
Kalau tiga-tiganya bisa bersatu, luar biasa Indonesia di 2000.
Ludes terjual loh. Kita makan kuahnya dulu deh coba. Masih panas loh.
Saya follower 1400 sekarang.
Kedua, dia safety alarmnya ada.
Dengan meletakkan di atas kaki juru selamat mahkota yang dikenakan di atas kepala kita.
Kami akan sampaikan ke pimpinan di tingkat provinsi.
Yang banyak muslimnya ya.
Jadi 3 hari berturut-turut curah hujan sangat tinggi dan puncaknya ini baru tadi malam sekitar antara jam 6 sampai jam 10 malam.
Dan juga perubahan produk atau perubahan variasi.
Zai Ul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Selain itu, jika baseball hanya bisa dimainkan oleh pemain putra, softball dan variannya seperti slow pitch softball kadang dimainkan pemain putri.
Ada yang jadi tersangka dan harus.
Jadi kan ya namanya anak SMA kan baru merantau.
Yang cenderung kritis terhadap kebijakan pemerintah.
Dan mengetahui titik-titik posko peristirahatan.
Sehingga tadi upaya-upaya adalah percepatan pembersihan-pembersihan sampah di saluran-saluran.
Nama itu kemudian menjadi nama Masjid Patok Negoro Babatan Ad-Darojat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Pierre menjelaskan teknik pengamatan yang digunakan timnya.
Sementara itu di Kota Bogor, wilayah penyangga ibu kota,
Karena dunia ini sekarang juga mengalami climate change.
Ini kan khusus untuk tadi yang saya sebutkan.
Berolahraga, makan sehat, hidup bersih sehat, saya kira itu yang paling baik.
Sehingga posyandu-posyandu ini kita aktifkan 300.000 bersama bidan-bidan di sana, sehingga akhirnya kualitas posyandu ini lebih baik.
Saya pikir kenaikan harga US dollar ini tidak akan terlalu berpengaruh sama kita.
Artinya sudah cukup lama kejadian itu terjadi.
Jadi kita memang ingin juga ke depannya walaupun wisatawan akan tambah banyak.
Atau berhasil dikatakan sembuh ya dari kanker payudara.
Dan nama mereka, kredibilitas mereka, misalnya BI checkingnya itu nggak jelek gitu.
Yang pertama, ajukan proposal izin ke BKSDA untuk memelihara hewan tersebut ya.
Berarti kan ini ada mikroorganisme yang sifatnya sebagai patogen.
Yakni toko buku bernama Bumerang Bookshop.
Keluarga Firwan sejak puluhan tahun lalu memang sudah memproduksi kerupuk kulit dan dorokdok.
Iya, jadi mereka Tinggal di tempat yang seharusnya untuk kulit yang lebih tahan pada matahari begitu ya, dok ya. Yang putih ya.
Rp450.000. Kenapa memilih jam? Karena memang kapasitasnya masih kecil. Gitu.

Yaitu sebanyak 241 ribu calon jemaah haji yang akan berangkat pada tahun ini.
Agak sulit memang saya untuk berjalan di sini dan masih banyak pelanggaran yang terjadi.
Oke, tampaknya ada.
Ketiganya saling terkait, terjahit, dan menjadi penanda.
Tapi supaya ini tidak kambuh kembali, itu para ahli menduga kuat bahwa isoflavon atau satu zat yang ada dalam kedelai itu dapat menolong.
Ratusan dan tersebar di berbagai negara ya.
Panasnya nggak stabil itu akan berpengaruh kepada hasil si gula semutnya.
Dia akan menampilkan dengan apa adanya sesuai dengan karakter beliau masing-masing.
Biasa mangkal di sini? Iya. Biasa mangkal di sini.
Ceasefire berarti berhenti gencatan senjata.
Memang, karena kesehatan ini sebenarnya kan tanggung jawab individu ya.
Hal ini disampaikan Inspektur Pengawasan Umum atau Irwasum Polri Komjen Agung Budi Marioto.
Jadi kalau petani itu tidak merasa menguntungkan menanam padi.
Masa kita mikirin 11 gitu kan, kita yang ngejalanin gitu kan.
Saya kalau sudah bicara itu rasanya udah pengen nangis aja.
After si All Star Game ini jadi salah satu tim yang cukup underrated.
Ya, dari ratusan ribu calon pegawai negeri sipil yang terpilih di seluruh Indonesia,
Jadi katanya dia mencap pengkhianat.
Yes, kalau dia menggunakan konsep seperti karyawan.
Data kependudukan agar terhindar dari calo yang justru memperlambat prosedur pengurusan.
Tentunya perlu ada proses untuk menghubungi ahli.
Khusus bagi Anda sekeluarga.
Waktu itu Cak Imin coba WhatsApp, cuman nggak dibales.
Bahwa APBN kita itu fleksibel terhadap.
Oke, menunya yang paling harus saya coba.
Naik. Tapi tetap saja ya, kambuh dan kambuh lagi. Apalagi saat sedang stres. Pernah nggak sih merasa
Itu juga ada beberapa kriteria.
Ketika kita meninggikan Tuhan.
Karena itu akan menjadikan bumerang yang sangat bahaya kalau pemain-pemain bisa meremehkan.
Kemudian sari kurma yang mengandung antioksidan dan vitamin C.
Nanti akan kelihatan obat apa yang sudah diberikan.
Dan ketika mengeluarkan kritik yang tajam.
Tapi itu sebagai sebutan mahabbah.
Sesuatu hal yang baru untuk diskusi, berdebat, menyampaikan visi misi, gagasan, dan lain-lain.
Ikan yang seharusnya berhasil saya tangkap terlepas.
Apakah Jawa sentris atau seperti apa?
Boeing 737 ini menggunakan sistem.
Di streetball Indonesia juga banyak yang mengkritik, streetball Indonesia sekarang udah nggak seru.
Anak konfliknya banyak gitu. Amerstia menambahkan pentingnya memberi pemahaman pada anak kalau
Jalan keluar gitu, tapi memang belajar.
Rumah sakit rujukan paripurna untuk jantung sampai ini ada sekitar ada 14 rumah sakit.
Lorong atau jaringan Gua Belanda memiliki beberapa fungsi.
They're obviously an introduced species and have created.
Jadi ini juga untuk mengedukasi masyarakat ketika dilakukan pemeriksaan itu.
Orang yang menginspirasi gue dalam hidup.
Tapi dari sisi engagement itu paling banyak perbincangan terhadap Anies Muhaimin.
Untung lu gua ajak lu. Coba lu gitu.
Yang itu ya harus kita tunggu nanti kapan tayangnya di Indonesia.
Tolok ukurnya ini harusnya lebih ke UMP ataupun upah secara rata-rata begitu ya.
Oke, Bang Ari, tapi kalau kita berbicara soal bencana yang terjadi di Kalimantan,
Agar si trotoar ini komplit fungsinya gitu ya. Jadi tidak hanya untuk berjalan kaki.
Dengan membuat pesantren, dengan membuat bisgen.
Iya. Biasanya disclaimer di awal.
Terus juga tadi tingkat kota, provinsi.
Yang menyebabkan musim penghujan itu bergeser.
Mengingatkan masa kecil saya di.
Antonio berlari keluar dari pintu depan dan Jaslyn meraih anak-anak dan melarikan diri keluar dari pintu belakang untuk mencari perlindungan di dalam hutan.
Dan apakah hanya sebatas 9.000 orang itu saja?
Yang mencapai Rp20.000 belum termasuk nasi.
Akhirnya gue sempat email ke FIBA-nya lah, FIBA Asia.
Bagi Australia, tahun ini adalah tahun yang paling ekstrim.
Kalau misalnya udah mulai over capacity, kita harus segera menyetopnya.
Untuk memainkannya, Anda perlu raket pedal yang terbuat dari bahan polikarbonat.
Menurut Nuke, yang perlu diketahui para orang tua.
Melainkan meningkatkan pengawasan aturan penanganan COVID-19.
SD maupun swasta di Makassar diisi lebih dari 132.000 siswa.
Sedikit banyak akan terganggu ritmenya.
Sama. Sama. Saya harus tanya sama penyelenggaranya. Ucup beneran sama, Cup?
Sebelum mengeluarkan statement ke publik ya.
Mulai tahun 2025 dan seterusnya.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Bayangkan waktu dulu COVID itu muncul, kita tidak siap. Semua negara tidak siap.
Kali ini kita ada di acara Jogja Air Show yang digelar di Pantai Depok.
Untuk memilih yang benar atau yang salah.
Kalau si Koroni Gunawan tuh dia selalu ngingetin saya, dia bilang.
Satu karung kulit roti ini udah kita beli.
Obat yang tidak menggunakan propilen glikol, kemudian polyethylene.
Yesus ini orang yang baik. Dia mengasihi orang terlepas dari situasi ekonomi mereka.
Tetapi kan impor kontennya kan juga tinggi.
Karena dulu pembalap-pembalap cewek yang seangkatan gue lah gitu.
Memberondong pimpinan PT KAI, PT KCI, dan PT Inka.
Tidak berlaku bagi pedagang impor lewat jalur importasi umum.
Nama pete-pete berasal dari istilah lokal.
Jadi itu 2020 bisa moto ABL kan.
Secara bertahap, terutama untuk warga negara asing keluar dari Gaza.
Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan pengembangan kasus dugaan korupsi rekayasa pajak.
Itu bisa bahaya karena memunculkan kesan bahwa ritme sekaligus suasana.
Satu menit, silakan dimulai dari Anda bicara.
Ambil selimut, basahin air, selimut basah.
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Jadi kita harus ingat bahwa pertama ini adalah hewan liar.
Nah, saat kejadian Pak, jam 6 di kedua kereta ini, bagaimana kondisi jumlah penumpangnya?
Saya di Kanada harus belajar bahasa Perancis.
Bisa disepadankan dengan penghilangan orang secara paksa.
There's actually the national.
Dan juga nomor urut 3. Silakan Bapak Anies.
Komposisi tim Pelita Jaya sudah ideal, baik dari segi skill maupun usia.
Pengajian dan lain sebagainya. Adakah di sana?
Kaitannya dengan soal restructuring yang mereka ingin ajukan kepada para krediturnya.
Harus mulai dari nol tuh.
Bapak tadi sudah menyinggung tentang masa panen ya Pak ya.
Kang Irfan menurut saya adalah direktur yang mengayomi ya gitu.
Oke, tapi memang intinya di sini memang banyak sekali informasi ataupun topik-topik yang menjadi perbincangan dari warganet itu sendiri ya.
Tetapi yang dirugikan itu justru konsumen rakyat miskin.
Itu emang bagus lah gitu ya.
Itu kan lebih ke ketahanan terhadap matahari.
Beragama pun harus ada landasan asasinya.
Karena gue harus mentok.
Yang pedas dan rasanya cukup enak ya.
Selanjutnya, brem yang masih berbentuk pasta akan dimatangkan dengan oven di suhu 35 sampai 40 derajat Celcius selama 6 jam.
Ketika kita berbohong, sebenarnya kita tertipu untuk berpikir bahwa itu membuat kita keluar dari situasi sulit.
Why are they cracking down on Arab shops in Jaffa?
Oke, nah kalau tadi kan sempat mention juga nih Bung Hen tentang nikel.
Tapi situasional, lagi-lagi ini berlakunya situasional.
Termasuk di dalamnya penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Misalnya di pintu lift begitu.
Nah, sehingga ya kalau kita lihat angka kecelakaan alhamdulillah mungkin lebih rendah ketimbang 2019 untuk tahun ini.
Penduduk yang berasal dari imigran-imigran ya.
Di mana daun nanas di Kabupaten Subang ini selama ini hanya dijadikan pupuk.
Ya, terima kasih. Jadi menurut saya dengan pemanggilan 22 pemain ini, Timnas, Coach Shin Tae-yong memanggil 22 pemain.
Di sana Yesus akan membawa kita ke tepi sungai hidup.
Olahraga yang di TikTok itu kan dia kan high impact banget tuh.
Kemudian Palestina yang memang biayanya.
Sampai jumpa di episode selanjutnya.
Kalau ketahuan pemerintah Saudi lumayan juga dendanya, ada 10.
Dan oleh karena itu kami laporkan bahwa dari 17.000 hektar areal Pulau Rempang itu yang bisa dikelola hanya 7.000 lebih sampai 8.000, selebihnya adalah hutan lindung.
Ada juga yang mengatakan bahwa Al Zaitun sangat sakti.
Dari sisi pemerintah, anggaran dana dan regulasinya.

Termasuk altar tempat peribadatan di rumah tersebut.
Mungkin memang waktunya bukan sekarang gitu. Pas.
Sejumlah pekerja mulai memperbaiki jalur setelah rel terputus dari jalur utama.
Ya cuman kan kita kembali lagi ke masyarakat dan pemerintah kan gitu.
Ini kita tunggu-tunggu karena ini akan sangat berpengaruh terhadap bukan saja pengadaan tapi harga.
Nah, ini baru pertama kali atau kemarin setelah resmi beroperasi udah coba, Mbak?
Sekali lahap langsung ludes.
Jadi memang kalau misalnya buka puasa bersama dengan teman-teman.
Tekstur daging yang lembut dan cita rasa yang gurih.
Juga menurut saya selalu ada kesepakatan, konsensus ya di antara partai politik yang membuat politik kita menjadi khas gitu.
Untuk make upnya, untuk kosmetiknya ada Wardah, ada MS Glow, Emina gitu ya.
The mornings is because of, I don't know if you know Coach Met at
Bagi pendengar kami yang mungkin belum pernah mendengar apa itu HWPL itu.
Jadi sebetulnya kain ini adalah pasmina.
Dengan pengelolaan yang profesional, pensiunan BUMN bisa mendapatkan kepastian soal penempatan dana mereka.
Iya, jadi dari segi offense jadinya nggak bagus gitu.
Jadi saya ingin jadi seorang social investor.
Bagaimana Anda mencoba untuk mengklarifikasi hal tersebut?
Bagaimana pilihan kata yang kadang-kadang.
Simak informasi selengkapnya usai jeda berikut.
Asylum, and that was just an.
Kemudian apa sih yang kita dapat gitu?
Pemilik warung pun mengaku salah dan bersedia mengembalikan uang tersebut.
Yang kedua, karena dari banyaknya orang yang udah istirahat senyap.
Berasal dari kejahatan atau curiga lah itu istilahnya ya.
Indonesia. Nah, kalau kemarin-kemarin kita kan udah bahas mengenai investasi.
Pastikan Anda memang memiliki dana pensiun.
Aneka sayuran organik dari perkebunan Bedugul, Tabanan, Bali pun disajikan.
Buat peserta luar negeri mungkin tantangan juga, ada apa sih di Indonesia gitu ya.
Dan harganya juga lumayan bagus.
Tapi luar biasa rasanya jadi makin mantep.
Yang melewati jalur Tasikmalaya sampai Stasiun Banjar itu sementara waktu belum bisa dilalui atau tidak bisa dilalui.
Tapi upahnya juga paling tinggi.
Awalnya memang kayak berat ya gitu kan.
When you.
Petani tidak banyak yang menggeluti itu.

Ia adalah setia dan adil.
Ya Saverius sih, Koyus lah.
Jadi, so in Sentul, saya kan dulu di SPH Sentul untuk 3 tahun.
Yaitu dengan cara ngelemprak dalam bahasa Jawa yang artinya duduk lesehan tanpa kursi.
Dan kalau kita bicara ketergantungan sama barang impor, ketergantungan kita luar biasa dengan barang impor.
Dan kamu pungut, pindahkan ke tempat yang baik. Tapi sebelum kamu tempatkan di tempat yang baik, kamu ajak ngomong.
Wah, ada chance nih kalau aku bisa dapet partner yang top 50 gitu atau enggak top 70.
Kemudian dari PDIP sendiri mengusulkan untuk merubah sistemnya.
Tapi yang namanya Kak Pras tuh jago banget ya, so special gitu.
Piring yang sudah ada sejak abad keempat sebelum Masehi.
Mulai generasi milenial.
Data pemilih hasil penetapan yang dilaksanakan oleh KPU Kabupaten Rote Ndao.
Jadi Monisme ini sebenarnya film yang secara keseluruhan.
Agar kita dapat menyatakan rohnya di hadapan dunia.
Masyarakat yang belum tergabung di dalam.
Perubahan terhadap kebijakan penagihan utang.
Penyakit langka tersebut sebagian besar bisa dideteksi saat ibu hamil diperiksa menggunakan USG.
Dan ada banyak sekali pilihan dalam hal menemukan instrumen.
Jadi tentu yang akan beliau soroti adalah terkait dengan
Maka kesehatan semesta inilah yang mesti kita ciptakan.
Seporsi burger tanpa olahan daging ini.
Sementara yang 3 kilo tadi harganya harga subsidi.
Kondisi terakhir ya, baik di Waskita maupun juga di Wika ya.
Memang jalannya bukan di situ kali ya.
Begitu untuk menanyakan kepada ketiga baca pres tentang apa saja yang disampaikan oleh Presiden.
Nah, akhirnya tadi malam itu dia telepon lagi, kasnya berapa?
Tapi sekaligus terharu, ikut seneng juga.
With the temples and all this cultural, well, even shock, let's say.
Ramai sekarang kan pungli wasit dan sebagainya gitu.
Mimin SMA di mana? IPK ya? Kalau dilihat IPK ya?
Karena terlilit utang di pinjol.
Tapi ini kan mau tidak mau semua orang kan.
Jadi implikasi dari lansia itu pasti saya kira ke sana gitu ya.
Sesuai dengan apa yang dia bawa, misalnya pakaian dan lain-lain.
Setelah itu dijemur hingga kering dan digoreng.
Dan apa yang keluar dari bibirku tidak akan kuubah.
Kita kelola dengan sebaik-baiknya.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Ada dari teman-teman dari Jasa Marga.
Kalau tambah tempat air itu sampai berapa, Pak?
Nggak bisa milih salah satu kalau itu.
Tugasnya mengatur tingkat plankton laut dan mencegah jumlah organisme mikroskopis ini tumbuh tanpa batasan.
Ini lebih pada survival instinct di tempat yang.
Dalam istilah bahasa Indonesia.
Merayakan Paskah pada tanggal yang berbeda.
Selain tradisi ruahan dan saparan, berbagai kegiatan dan tradisi biasanya digelar jelang dan saat Maulid Nabi.
Tapi perlu dicamkan bahwa kekayaan batu bara kita ini masih banyak, Mbak.
Surat ke Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090 Jakarta, 1.
Kalau dari pribadi saya nih ya, yang saya udah pernah beli gitu kan.
Namun bahan utama lenjongan ini terbuat dari singkong dan ketan.
Dan gelombang yang sama esok hari.
Ke Liga Mahasiswa Nasional di mana. Pertama kalinya soalnya.
Limasan bernama Rumah Cempaka ini memiliki struktur bangunan kayu jati.
Rongganya di atas berarti lancipnya di bawah. Oke, waduh.
Boseh yang dalam bahasa Sunda artinya mengayuh.
2011. 2007 dan ini.
Tapi stigma pembalap itu pasti anak orang kaya, bener nggak?
Satu, soal gimmick itu tidak selalu harus negatif.
Bakal kembali membuka sekolah tatap muka.
Urusan ngecilin perut aja jadi kontroversi.
Like if you're going to choose it, choose it, and then just
Hal ini sekaligus membuktikan bahwa sesar Baribis masih aktif.
Nah itu Koko untuk ke depannya.
Karena di Women in Motorsports Motor juga ada sebenarnya.
Kalau Indonesia kan langsung ditutup, kalau ada buka, kalau di sini enggak.
Yang diselenggarakan di La Mama Courthouse di Carlton, Melbourne.
Ketika di sekolah nanti, vaksinasi itu bisa nggak misalnya mencapai minimal 70% dari warga sekolah.
Kemudian juga jika tidak ada halangan bulan Juni nanti semua aturan restriksi sudah mulai diangkat ya oleh pemerintah setempat ya Bu Dewi.
Dampaknya dirasakan para pekerja yang melaju ataupun melakukan perjalanan pulang pergi antar kota setiap hari.
Barongsai sejak dulu kerap ada pada ritual-ritual yang dilakukan orang Tionghoa.
Bingung lagi kan karena harus punya antena digital juga.
Ya, dan dalam skema pinjaman tanpa bunga ini,
Bisa bahkan untuk order kayak GoFood gitu kan di sini. Itu nggak bisa, kayak order sayur itu nggak diizinkan. Terus akhirnya.
Nah, apa yang lo bikin di IMI untuk menciptakan itu gitu loh?
Itu harusnya sudah bisa dilakukan 2 bulan yang lalu.
Ketika mereka sedang di layoff atau pendapatannya sedang turun.
Kalau sama yang, ganda campuran yang Belanda siapa?
Juga masih bisa bahkan berpotensi ada keuntungan dari selisih harganya.
Tak hanya di dunia musik, di teater musikal juga banyak yang melibatkan anak-anak yang bertalenta.
Perjalanan menuju Arab Saudi atau di Arab Saudi sebelum wukuf.
Kan milihnya pasti seniornya duluan.
Bahwa sebelum masa ini anak anak cukup terlindungi dengan protokol kesehatan yang ketat.
Kalau menurut saya, platform digital ini mendorong terhadap pertumbuhan ekonomi digital.
Jangan pernah kamu berpendapat apa pun yang kamu tidak paham. Inna.
Waktu operasionalnya jelas jauh lebih panjang.
Tapi kalau misalnya kita terus membuka kesempatan ini dengan produknya yang begitu masif.
Tapi dari sisi prospek ke depan saya rasa memang jadi lebih optimis dalam kondisi seperti sekarang ini.
Namun rasanya tidak kunjung selesai.
Seperti yang satu ini, siapa sangka deretan benda-benda dengan visual menarik ini terbuat dari bongkahan bebatuan.
Pendengar, semakin banyak warga Australia yang menukar kehidupan kota dengan komunitas perdesaan.
The feedback we're getting from the community that
Kejelasan berkaitan dengan benefit tertentu yang mereka bisa dapatkan.
Your lamb. So if you're thinking of preparing a lamb, maybe it's preparing that.
Terhadap apa yang dilakukan di alam.
Ya, kita sadari batu bara itu pasti tergantikan.
Tapi yang tantangan paling utama memang kadang nggak semua bisa melihat.
Kemudian di butir kedua disebutkan bahwa 75 pegawai yang dianggap tidak lolos.
Artinya meletakkan kepentingan nasional di atas kepentingan pribadi.
Oh, saya sekarang latihan udah semangat banget nih gitu.
Negara bagian ini, pendengar, menjadi yang pertama.
Dari berbagai pihak, termasuk di kerajaan Saudi Arabia, bahwa mereka sekarang sudah mengeluarkan.
Karena ini kan meresahkan masyarakat apalagi.
Kalau kita lihat kemudian langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga kita bisa melihat lebih bijaksana.
Semoga abis kita tag podcast ini bisa langsung 10.000 bisa swipe up.
Bagaimana angkatan kerja baru anak-anak muda ini bisa tetap berkontribusi pada lapangan pekerjaan.
Dan menyaksikan keindahan Rawagede di sini juga bisa banget pastinya.
Sektor-sektor yang sudah recovery ya, saya pikir ini akan cenderung bisa lebih resilient ya dibandingkan dengan sektor-sektor ekonomi yang masih terkena dampak dari pandemi.
Tapi tidak rubuh, tidak runtuh, tidak pecah, dan tidak roboh.
Dan juga atau data-data pejabat publik tertentu saja.
Lalu muncullah sebuah wacana baru membuka opsi PKPU.
Oke, selamat menjalani diet sehat.
Setelah mencair, daging iga dimasukkan lalu dicampur bawang merah dan cabai merah.
Dalam pasal asalnya atau asal muasal.
Dengan kata lain, kurang dari 5%.
Perkawinan silang antar mereka.
Dengan sayur yang dinamakan samphire.
Kota Semarang pasca banjir bandang, Mbak Ita? Ya, alhamdulillah. Jadi sebenarnya mungkin bisa
Di antaranya tersebar di luar Yogyakarta.
Dan biasanya mereka yang mengambil payday loan.
Alhamdulillah nggak ganti. Dah, ini aman. Ya. Yang paling penting, kosongkan tangki bahan bakar. Ada tempat buat ini.
Sehingga tidak saja.
Untuk kompor listrik itu kan butuh daya yang tinggi gitu ya.
Kalau menurut saya penggemar-penggemar judi atau orang.
Tidak ada yang lebih bermakna dari satu unit waktu.
Nah, kemudian ada lagi apa namanya?
Asal muasal dari itu tuh handphone Android mulai bisa foto-foto yang bagus, ditambah dengan ada fasilitas aplikasi itu Instagram dan Path dulu itu.
Mr. Mo mengatakan ada kebutuhan mendesak untuk dukungan sewa.
Termasuk dua kali mencapai semifinal Grand Slam ya.
Ya iyalah orang Mas Tera aja dapetnya nggak sengaja kan.
Jalan itu pun meminta perusahaan membuka jalan itu kembali.
Tim yang terlibat pun cukup besar.
Inflasi tetap kita pemerintah kemarin bersama Menko Perekonomian.
Mungkin lebih nyaman dan tidak membutuhkan orang yang harus pakai hazmat.
Saat ini kita akan memasuki satu acara Sekilas Info.
Dan ini bisa mengakibatkan mesin dari kendaraan tersebut yang melintas.
Boleh gak sih, Kak? Boleh gak sih?
Maka kalau kita bicara bagaimana secara holistik,
Jam-jamnya kapan kontraflow satu lajur, dua lajur, tiga lajur, dan one way.
Jadi betul ini adalah kiswah asli, yaitu penutup Ka'bah yang ada di Mekah sana.
Wow, udah dapat undangan tuh dari Bu Dewi.
Tapi kalau tidak, saya rasa di awalnya agak sedikit kurang menarik.
Nah, ini adalah hasil saya dari berburu takjil pada hari ini nih.
Generasi milenial adalah mereka yang kini berusia 21 hingga 40 tahun.
Ya masalah personal ke penampilan kalau untuk menembak tuh.
Siapa tahu mereka juga bisa mendapatkan alternatif pembiayaan baru begitu ya.
Terus saya tahu nasi uduk ini emang dari mulut ke mulut sih.
Nah, dilanjutkan lagi oleh teman dekat gue si Alip John. Ini dia berani untuk mulai. Ya. Udah kok mulai aja deh, walaupun COVID kalau nggak mulai kita nggak jalan-jalan.
Dan juga kira-kira potensi kenaikan harga tanahnya.
Di mana yang termasuk narkotika itu adalah opium, ya kan?
Begitu juga di Eropa, di Belanda, sampai gelombang keempat, sampai rakyatnya demonstrasi.
Tapi ditaruh di oven jadi nggak jadi dibakar karena anginnya kencang sekali kemarin.
Yang ada di aplikasi transportasi daring nih.
Karena mereka juga japri juga kan itu.
Kalau yang saya lihat gitu ya, untuk The Janglo itu maksudnya ini kritik untuk membangun mereka ya.
Dan rutinitasnya ya seperti itu saja.
Hampir 5 kali lipat pertumbuhan konsumsi mie instan dibanding dengan pertumbuhan penduduk.
Dan saya tentunya ingin terus apa yang disampaikan Ibu Menteri Luar Negeri.
Namanya juga PCR itu materi genetik yang sedikit.
Dalam mengakses layanan hukum dan keadilan.
Ataupun acara mudik ya?
Ya, self sustain yang itu bisa membiayai gagasan-gagasan saya gitu ya.
Kalau untuk challenge tantangannya.
Dalam rumah tangga meminta.
Penerapan tilang elektronik atau ETLE akan semakin dimaksimalkan.
Biasanya daerah mana tuh? Pemukiman atau perkantoran atau pasar atau apa?
Pergerakannya tidak terlalu signifikan.
Berarti Pak Yunis, kalau tadi mungkin bisa saya simpulkan Indonesia masih jauh untuk bisa mengikuti negara-negara seperti Amerika.
Dan digunakan untuk memajukan pekerjaannya.
Sekitar 6 sendok makan.
Setelah itu letakkan ember dalam ruangan yang tidak terkena sinar matahari langsung.
Kehadirannya mengindikasikan adanya kelimpahan ikan yang tinggi untuk tangkapan para nelayan.
Bisa disampaikan kok, ada hal teknis yang sifatnya rahasia.
Misalnya ada pembelian mobil dan mobil itu dikasihkan ke siapa.
Ini kan jadi kalau kita petakan kan suara paling besar itu.
27, 28 masih. Tapi kalau berangkatnya umpamanya 30 atau 1, ya 1, 01, lancar juga, lebih lancar lagi.
Bubur kemudian ditambahkan potongan ayam, daun bawang, serta minyak bawang sebelum dihidangkan.
Sebagai bagian dari reformasi yang lebih luas.
Melihat bagaimana proses kreatif.
Dan satu hal yang saya mau terangkan sedikit tentang keadaan di sana.
Mengingat luasnya komplek ini yang mencapai 1.200 hektar, saya memutuskan untuk berkeliling dengan sepeda.
Kurang lebih kira-kira 60 km dari kota Solo.
Pendekatan keadilan restoratif memang melibatkan lebih banyak pihak.
Kementerian Ketenagakerjaan Kemnaker menyebut sektor manufaktur dan startup teknologi paling berisiko melanjutkan tren PHK tahun depan.
Beragam cara dilakukan oleh sejumlah pemudik yang menempatkan barang-barang di atap kendaraan.
Dan mendapatkan ruang tidak hanya dalam negeri tapi juga mancanegara.
Di mana banyak silang pendapat soal prediksi putusan MK, di mana kubu 103 masih sangat yakin bahwa putusan MK itu akan menerima gugatan dari pihaknya.
Setelah juara itu aku tembus top 100 ke 80-an. Iya, 86.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Kayaknya sekarang 5.000 deh.
Iya, betul. Karena kalau udah divisi kan.
Saya tahu dari TikTok, dari orang info. Oh, ada ya tempat begini ya, lucu. Benar-benar kan kayak tanah liat, kayu-kayunya begini.
Menyeberang menggunakan kapal feri dari Pelabuhan Merak menuju ke Pelabuhan Bakauheni.
Nah, itulah kemudian terjadilah peningkatan demand.
Menurutnya, semua hidup rukun dan saling menghormati.
Tapi di satu sisi itu juga pasti akan spending uang lebih banyak, Mbak.
Boleh diberitahu dulu nggak sih sebenarnya bedanya apa sih, dok?
Berusaha mengadjust sana sini, memutar sana sini.
Jangan sampai ini berhenti di tengah jalan.
Kepolisian Resor Mojokerto memberikan layanan terapi kepada pengendara yang melakukan arus balik maupun masih mudik di pos pelayanan bypass Kenanten, Kecamatan Puri, Kabupaten Mojokerto.
Dan itu sebetulnya kuncinya itu ada di peringatan dini.
Karena mereka masih melakukan perlawanan sengit ya.
Nah, jadi mungkin kalau misalnya pemirsa di rumah yang suka bikin nasi goreng untuk sarapan,
Kalau perhatian pemerintah ke cabur menembak udah cukup?
Rambu lalu lintas juga sulit untuk dilihat karena berada di arah berlawanan.
Hampir 90% warga Cibuntu terlibat dalam usaha tahu.
Jumlah orang yang beraktivitas di sekitar wilayah gunung api diperkirakan lebih dari 5 juta jiwa.
Nah, paling sering itu hampir ya, saya sering ke kongres di luar negeri gitu ya, sering ketemu juga teman-teman saya yang itu dermatologis juga itu.
Untuk mempersiapkan diri bagi kedatangan Juru Selamat kita. Benar sekali.
Dan aduk dengan bumbu cikur selama 3 menit.
Nah, penasaran dengan rasa dan keunikan tekstur tersebut?
Itu sudah bisa menjadi salah satu faktor prediktor untuk memperlambat penambahan myopia.
Karena mungkin level penghasilannya juga masih sangat terbatas.
Salah satu yang menjadi sorotan dari Gen Z dan juga milenial soal isu ekonomi adalah Undang-Undang Cipta Kerja.
Jadi apa ya, misalkan dari 100 foto.
Tetapi ketika Presiden Jokowi makin lama lirikan matanya makin ke paslon 02.
Jadi emang kurang afdol kalau misalnya kita jalan-jalan di Kota Bogor, deket-deket aja sih.
Jadi memang kita tidak bisa serta-merta menurunkan harga beras di tingkat konsumen, ya. Kemudian.
Kita bisa ngelihat view kota Jakarta dari atas karena restoran ini berada di lantai 60.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Arahan dari klub saya seperti apa.
Tepat saat liburan Natal, perubahan besar terjadi pada cara pengiriman Australia Post.
Tapi saya harus terlebih dahulu belajar menangkap.
Calon Presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto menghadiri acara silaturahmi dengan ulama se-Aceh pada Selasa siang.
Oke, sebelum ini habis ya, ini sudah sisa sedikit.
Cibutet itu depannya kurang apa coba, Ci?
Maka segeralah menghubungi tenaga medis untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
Yaitu pekerjaan seperti kayak kita diplomat atau family reunification.
Tapi sebelum itu ya semuanya nombok.
Tapi saya pikir rupiah masih akan tetap stabil di kisaran 14 ribuan seperti itu.
Kasus tersebut juga melibatkan Direktur Pemeriksa dan Penagihan Pajak Direktorat Jenderal Pajak Angin Prayitno Aji.
Jadi di Alastuwo ini yang tadi Kecamatan Genuk, Mbak.
Tapi mental yang paling susah balik.
Pengunjung yang datang sekitar 10.000 orang.
Kita benar-benar melihat.
Albert Fox Cahn, Direktur Eksekutif Pengawasan Proyek Teknologi Pengawasan.
Ketika ikatan ini rusak melalui perzinahan, ini akan menghancurkan hati seluruh keluarga.
Tapi dia sudah berapa lama, Pak, Ibu menikah dengan ini?
Dan segera jawab doamu.
Baik, Pak Yusuf, boleh dibagikan informasinya kapan gelar perkara akan
Apalagi anak-anak yang memang aktif.
Suaminya, Antonio, mengambil senjata perangnya.
Ada investasi alat dong di sana, ya.
Nah ini kemarin waktu pakai dasi ditanya sama.
Indonesia sudah 10 tahun berturut-turut di bawah kita Australia.
DKI ini harus diakui sebagai daerah yang memang.
Bangun pagi jam 3 deh, ya kan, sholat segala macem.
Nah, sama sebenarnya seperti di Jakarta, tapi uniknya di Kamboja ada dua jenis transportasi tradisional yang juga terkoneksi lewat aplikasi.
Saya berharap Anda akan menyimak setiap pemaparan dari Membuka Nubuatan Alkitab.
Indonesia harus mengakui keunggulan dari Irak ya, 5-1 skornya telak.
Masalah giant seawall, mungkin nanti para engineers, para pakar.
Karena Anda dan saya tidak dapat diselamatkan.
Termasuk ya kalau tidak sempat cuci tangan, hand.
Kini, Pusat Kedokteran Tropis Universitas Gadjah Mada mengeklaim bahwa 80% nyamuk Aedes aegypti di kota Yogyakarta telah berwolbachia.
Termasuk juga warga negara Indonesia yang beragama Muslim.
Jadi ya lebih lebih bisa nunjukin aja sih.
Kalau seandainya mudik bareng pun ya kalau mau naik sepeda motor, ya sepeda motor naikkan truk.
Salah satu barang yang tidak pernah berhenti dikirim adalah sepeda motor. Selama momen Idul Fitri.
Tapi yang dibolehkan adalah pelarut potilen glikol dan propilen glikol.
Dan ini memang perlu ada adjustment.
Damien Coulthard adalah seorang Anyamatanda dari Dili di Flinders Ranges.
Apalagi Bapak akan memimpin juga nanti pada KTT G20 tahun 2025.
Kan saya dimasukin ke beberapa group chat gitu.
Membangun trotoar mungkin bagi orang bilang bahwa itu bagian dari beautifikasi.
Meskipun mayoritas semuanya Muslim.
Waktu di Jawa Pos turnamen dapat minute lumayan.
Apalagi di negara negara berkembang seperti Indonesia.
Kalau sekarang diidentifikasi di Kecicang itu.
Dana yang sudah masuk investasi ATG ini sekitar 7.000 US dollar atau setara 105 juta rupiah.
Suara kapten atau pilot.
Selamat datang kembali dalam Membuka Nubuatan Alkitab.
Kalau kita hadapkan dengan tadi.
Pencinta drama Korea, Anda mungkin masih ingat dengan serial yang satu ini, Itaewon Class.
Tradisi ini untuk mendoakan keluarga yang telah meninggal dunia.
Yang kedua kebetulan cita rasanya itu mirip dengan ibu saya kalau masak ya gini.
Hanya yang perlu dipastikan profesionalisme, transparansi, dan akuntabilitas.
Tapi bagi yang tetap berolahraga, Anda harus melakukan berbagai persiapan dan mengetahui apa saja kemungkinan yang akan terjadi.
Sangat masih besar sekali kesempatan maupun opportunity di Indonesia ini ya.
Hingga membuat para mahasiswa memikul beban utang sampai puluhan juta rupiah.
Kain tenun dengan pewarnaan alam memiliki warna yang lebih pudar.
Garuda, jadi untuk pembelian tiket.
Nanti memang ada pengaturan khusus ini.
Penjaminan harga di tingkat usaha tani ini sangat penting.
Selama bulan suci Ramadan terdapat sejumlah kegiatan di masjid.
Dia tidak sejalan dengan pembangunan yang berkelanjutan.
Ada pasal yang menyatakan presiden boleh ikut berkampanye.
Saat berkunjung ke Keraton Yogyakarta, tentu familiar.
Ini kan bicara terkait dengan ya kita pakai nalar yang sehat saja.
Junior apa ya? Gue cuma 3 bulan apa.
Selain itu, mengonsumsi gorengan berlebih dalam waktu lama juga dapat meningkatkan risiko berbagai penyakit kardiovaskular.
Kita lihat penegak hukum juga harusnya semakin pasang badan untuk bisa membantu korbannya begitu ya.
Karena Putin berkuasa berapa tahun juga?
Tapi oh iya, tapi ini kakak kenal juga kak sama si itu, sama Story of Love itu?
Khusus di DKI Jakarta dapat juga melalui media sosial Instagram.
Jadi anggaran negara dipakai untuk menyusur segmen masyarakat tertentu.
Berarti admin sendiri suka video sama foto.
Bukan protes, kita perjuangkan jalan itu tidak boleh ditutup.
Kemudian memastikan dia istirahat, durasinya berapa lama nih, 15 menit kah atau 30 menit atau 1 jam.
Tahun 1930 diteruskan oleh Mbah Puspomadyo.
Kuncinya itu kita harus fokus dan memang confidence.
Pasang maksimum mencapai 130 cm.
Takutnya nanti musim hujan, sehingga kami siap untuk menambal secara cepat.
Coba kalau kita bandingkan dengan negara lain.
Dengan kata lain, tidak cukup bagi pihak TNI.
Ya, Fer, kalau kita bicara alutsista ya, ini kan isu yang panjang gitu ya.
Tapi TPPU itu kan tidak berdiri sendiri.
Kenyamanannya, keamanannya bagaimana menurut Mbak?
Gue sebenarnya apa ya, bola gue ikut, terus bulu tangkis gue ikut, volley gue pernah main juga gitu.
36 ya, pasti mereka kan main duluan gitu ya.
Bahkan adalah portal berita.
Jadi misalnya kalau per karungnya itu berada di kisaran harga Rp700.000 hingga Rp790.000 per kilogramnya.
Sekitar tahun kedua SMA itu.
Bagi pecinta kuliner mie, tempat ini bisa jadi referensi tempat kuliner Anda selanjutnya.
Rate 2, sekian persen dan di Korea juga dua.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.
In Australia, we do have a record, and
Gitu kan. Jadi manfaat langsung ya.
Yang akhirnya gue tahu, oh alumni itu ternyata ada Andi Batam.
Itu diganti dengan madu.
Nah, selain faktor jalan tol kembali yang Anda sebutkan baru saja,
Itu jauh dari sini atau gimana, Mbak?
Nyeri berkepanjangan hingga bisa menyebabkan tulang tumbuh pada tumit.
Yang dikhususkan untuk jamaah perempuan.
Pak ya? Bogor, ya. Di kebun Bogor. Di bawah Gunung Salak. Duh. Doclang 405 ini salah satu yang legendaris. Buka 24 jam dan berlokasi di
Nah pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman tentang daging buatan.
Just fine, nggak ada masalah sama sekali.
Oke, dengan memperluas target.
Ya udahlah ya, jangan diulangi lagi.
Disebut komplit karena ada salah satunya adalah ada telurnya.
Dia adalah infeksi saluran nafas.
Kami akan undang selanjutnya Bapak Imam.
Jadi kalau tes antigennya negatif, belum tentu PCR-nya negatif juga.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Sehingga seolah olah ingin merebut kekuasaan.
Untuk tim yang sore bisa berhasil juga.
Konsumsi gula tak hanya perlu dibatasi.
Ini adalah salah satu teknologi yang baru pada penanganan aneurisma.
Yang lebih tahu anak saya nggak pipis kok dibilang.
Lalu imanmu makin bertumbuh.
Karena kalau tadi mengutip apa yang disampaikan oleh Mas Ruby bahwa Indonesia itu sudah berada di darurat keamanan siber sejak dulu kala.
Karirnya Dila di tenis nih.
Mungkin ada yang bertanya nih, kalau misalkan ada yang retak atau pecah gimana ya? Nggak gimana-gimana.
Pantai Tanjung Setia di pesisir barat Lampung menjadi tuan rumah gelaran World Surf League Krui Pro 2022.
Dan terus bergerak di pada ekonomi, pendidikan, pendidikan ekonomi.
Jadi berapa besar porsi APBN itu harus ditulis ya secara apa namanya hitam di atas putih.
Apabila penerbangannya ternyata tidak sesuai dengan yang direncanakan.
Kemudian bagaimana menjaga harga sehingga daya beli.
Itu yang harus menjadi landasan pengambilan keputusan ke depan.
Tapi kalau yang di sini tuh lebih sempit, terus habis itu masih kotor gitu ya.
Para pelaku satunya mencekik dan satu menyekap mulut dan membenturkan kepala korban ke tembok.
Saat selesai makan dan minum, segeralah memasukkan sampah bekas tempat makanan dan minuman tersebut ke dalam kantong sampah.
Dan di mana kalau kita coba highlight dari keterangan yang disampaikan oleh
bismillahirrahmanirrahim built herb coat sekali
Bahkan Waskita tembus 84 triliun rupiah dan beragam masalah menimpanya.
Salim yang juga pendatang menceritakan bagaimana.
Pas, alhamdulillah 4 tahun. Pas 4 tahun. Nah.
Saat ini kami menggunakan speedboat menuju ke Raja Ampat dan kira-kira akan memakan waktu sekitar
Pemandangan karang di sekitar situs selam Wundi Cave terlihat sangat menakjubkan.
Ya gimana ya? Memang kadar panasnya berkurang seiring dia dimasukin atau dicampur dengan tepung.
Meski penggunaan kipas angin saat musim panas cukup efektif untuk mengurangi rasa gerah,
Jadi dia melahirkannya tetap anakan.
Harus menumbuhkan kesadaran internal dalam beragama itu.
Kan kalau sekarang bukan hanya usia SMP, anak umur 3 tahun itu sudah pinter main pencet-pencetan begitu.
Akan melakukan monitoring, melakukan pengawasan.
Beberapa spot syuting seperti jembatan.
Pemerintahan, artinya ini menjadi titik.
Sudah kenal dari sejak lama.
Biar cuannya masuk ke duit kantong sendiri.
Jadi kalau ada yang retak atau ada yang terkelupas di bagian-bagian itu juga nggak ada.
Karena kalau menurutku setelah dapat Olimpik itu kan beban berkurang.
Kita bisa bantulah Persiraja lawan Persebaya nih gitu.

Kalau bicara konteksnya Korea Selatan, memang.
Orang kalau melihat Al-Zaytun tidak mandiri terus ambruk kan ditepuk tangan juga.
Bagus gitu maksudnya kayak gitu. Jadi nggak.
Dan mendapati satu yang akan diterbangkan kami gagalkan.
Ritual kungkum Mas Jose berlangsung hingga pukul 2.30.
Sebagai penawarnya paling larinya ke minum es, minum es.
Tetapi di dana pensiun BUMN kita tidak sempat merapihkan.
Untuk Kabupaten Rote Ndao sendiri masih pemilih potensial non EKTP.
Sebelumnya pada Sabtu 3 September lalu,
Dan ini tentu yang dilakukan oleh YKI kan.
Untuk kemudahan urusan bisnis, ekonomi,
Ini unik karena Bandung ini kan cekungan bekas danau ya.
Malahan di kampus, waktu saya di kampus itu banyak sih tantangan terbesarnya itu ya teman-teman.
Dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu.
Diganti lensa tanam buatan yang dipasang atau dioperasi ke dalam mata.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Nah, di antara reformasi itu kan salah satu di antara prinsipnya adalah untuk menolak KKN, gitu kan.
Misalnya mengundang global investor.